Nanti lagi. Yuk, ini bubble-nya nanti dulu kita main lagi. Nanti simpenin ya. Om, aku mandi dulu ya. Oke, nanti kita main lagi ya. Besok-besok ya.
Nih, masih ada cadangan. Nanti kita besok-besok main lagi ya.
Permisi, Pak Nino. Ya. Bu. Ya, salam.
Terima kasih ya udah main sama Rena.
Kita ke ruang tamu ya.
Saya baru tahu hari ini.
Kalau ternyata Andin itu mantan istri kamu.
Tante tidak tahu.
Tante sedih, tante kecewa.
Karena Al dan Andin menutupi hal ini dari tante.
Saya tidak memberitahu Bu Rosa.
Kenapa kamu bercerai?
Apa ada hal yang harus ditutupi dari pernikahan kalian dulu?

Dulu Andin ditinggalkan suaminya dalam keadaan hamil.
Tidak ada yang pernah cerita sama saya mengenai hal ini.
Kalau saya boleh tahu kenapa?
Apa salah Andin?
Kamu tuh masih aja mikirin anak itu.
Dari awal aku udah kasih tahu kamu kalau anak itu bukan anak kamu.
Setelah hasil tes DNA ini Bapak terima.
Pak Al meminta Bapak untuk berjanji, Pak.
Kalau Bapak tidak akan menghubungi lagi.
Bu Andin dan mengungkit masalah ini lagi, Pak.
Beritahu saya.
Saya menceraikan Andin karena.
Karena Andin selingkuh.
Hancur.
Karena anak yang dikandung Andin adalah anak hasil perselingkuhan.
dan saya gak bisa sama sekali menerima

Kenyataan itu.
Makanya kami bercerai.
Andin melakukan hal itu.
Bisa melakukan hal yang lebih dari apa yang kita lihat.
Saya juga tidak menyangka kalau.
Andin bisa melakukan hal itu.
Tapi fakta dan kenyataannya.
Apa Andin mengakui perselingkuhannya?
Apa dia tidak berusaha?
Mempertahankan pernikahannya pada saat sidang cerai.
Andin tidak hadir di proses persidangan perceraian.
Karena saat itu.
Andin sedang menjalankan.
hukuman itu terjadi
hukuman itu terjadi
hukuman itu terjadi
Saya rasa untuk masalah ini.
Bukan kapasitas saya, Bu.
Ibu bisa tanyakan langsung ke Andin atau Aldebaran.
Mereka tidak akan memberitahukannya kepada saya.
Karena selama ini.
Mereka juga merahasiakan.
Akan segala hal dari saya.
Kalau begitu mungkin ibu bisa.
Tanya sama Mirna.
Iya, Bu, Suster Mirna.
Mirna itu adalah teman lamanya Andin.
Mirna juga tahu apa yang terjadi dengan Andin.
Saya minta maaf, saya memilih untuk tidak menjawab pertanyaan Ibu.
Karena saya merasa tidak etis untuk melangkahi Andin ataupun Aldebaran.
Oh ya, ini udah malam, saya mau permisi. Saya mau pulang.
Sekali lagi saya minta maaf kalau saya nggak bisa menjawab, Bu.
Saya harus balik sekarang.
Mohon ibu gak marah.
Saya yang terima kasih sekali.
Nino sudah menjawab pertanyaan saya.
Kalau gitu saya pamit.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.